Pemain timnas Indonesia Marselino Ferdinan akhirnya resmi bergabung dengan klub asal Belgia KMSK Deinze.
Klub kasta kedua Belgia tersebut mengumumkan Marselino Ferdinand sebagai anggota baru skuadnya pada Rabu.
Jelang penutupan bursa transfer musim dingin sepak bola di Eropa.
Dalam pengumumannya, KMSK Deinze memuji Marselino.
Pemain yang diboyong dari Persebaya Surabaya itu disebut Deinze sebagai talenta yang menjanjikan.
Dalam pengumumannya, klub Belgia itu mengikat Marselino dengan kontrak hingga Juni 2024 dengan opsi diperpanjang setahun.
Kabar dari Deinze ini sekaligus mengungkap ke mana pemain kelahiran Jakarta 9 September 2004 itu akan bergabung.
Setelah sebelumnya ia dikabarkan hijrah ke Eropa untuk melanjutkan karirnya.
Terkait resmi bergabungnya Marselino di klub KMSK Deinze.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan mengungkapkan rasa bangganya.
Di mata Iwan Bule, Marcel layak mendapat kesempatan berkarir di Eropa karena kualitas yang dimilikinya sejak usia muda.
Sebelumnya Marselino baru dua musim berlaga di level tertinggi kompetisi sepak bola Indonesia.
Usai dipromosikan ke tim senior Persebaya, pemain berusia 18 tahun itu langsung melejit.
Dalam 34 penampilan bersama tim Bajul Ijo, Marselino mencatatkan 7 gol.
performanya inilah yang kemudian membuatnya menjadi seorang pemain yang berusia delapan belas tahun
Kemudian membuatnya masuk dalam timnas Indonesia era Shin Tae-yong dan menjadi andalan.
Dalam 12 penampilan di Timnas Indonesia, Marselino mencatatkan 2 gol.